Ini begitu ramai diperbincangkan karena ini mengatur kehidupan bermasyarakat dalam hal tidak hanya sosial, tapi juga dianggap terlalu masuk ke ranah-ranah privat. Ini masih draft sebetulnya, tapi ya ketika dalam bentuk draft ini sebetulnya Bu Halim, kita harus mencermati lebih jauh agar kemudian undang-undang ini tidak banyak menuai kontroversi.
Tadi kita sudah dengarkan apa kata pengusul dari draft RUU Ketahanan Keluarga ini, Pak Ali Taher, dan juga ada sejumlah nama sebetulnya juga mengusulkan dan sudah masuk ke prolegnas soal undang-undang di DPR.
Ini soal mengatur bagaimana tugas dan juga fungsi suami istri dan lain sebagainya.
Tadi sudah banyak dikritisi oleh Bu Alim langsung.
Apa yang Anda ingin tanggapi dari kemudian keterangan keterangan yang disampaikan oleh para pengusul?
Yang menjadi alasan bahwa ini tujuannya sebetulnya baik kok, bukan seperti yang ditakutkan oleh masyarakat.
Tujuannya baik kok dampaknya kurang baik ya Mas kalau itu diimplementasikan terhadap hak-hak perempuan.
Jadi misalnya tadi saya mendengarkan statementnya Pak Ali Tahir ya, beliau mengatakan bahwa ya istri kan juga boleh bekerja, tapi kan dia tetap harus bertanggung jawab terhadap rumah tangga gitu ya misalnya.
Kenapa itu tidak diwajibkan kepada suami?
Kalau dua-duanya bekerja, kalau istri nyampe rumah
Bertanggung jawab terhadap urusan domestik dan pengasuhan, apakah tidak kecapean tuh?
Ya kan kalau capek gimana?
Suami yang rugi juga loh kalau istri yang capek nggak dibantuin kan gitu.
Maka sebenarnya kadang-kadang istilah pekerjaan rumah tangga itu membantu.
Pekerjaan istri itu harus diubah.
Bahwa dia mencuci piring, ikut dulang anak itu ya tanggung jawab dia juga gitu.
Maksudnya tanggung jawab suami atau bapak juga.
Bukan mindsetnya itu membantu.
Nah, karena kalau membantu itu ya akan terjadi.
Perbedaan pekerjaan tadi gitu.
Itu yang satu.
Jadi menimbulkan beban ganda dan mungkin juga beban yang berlebih ya.
Yang kedua, kewajiban istri itu kok harus setia ya.
Sementara suami kok nggak ada kewajiban setia ya, Mas, ya.
Ini gimana ini maksudnya gitu.
Ini dalam poin-poinnya ya? Iya, misalnya di pasal Anda bisa baca.
Ya, menyebutkan kewajiban istri sebagaimana dimaksud dalam ayat 1.
Yang kedua menjaga keutuhan keluarga dan setia.
Memperlakukan suami dan anak secara baik.
Serta memenuhi hak-hak suami dan anak sesuai norma agama.
Ini juga catatan juga ini norma agama nih. Jadi.
Jadi kesimpulan sementara Anda dari RUU Ketahanan Keluarga ini.
Dasar berpikirnya menggunakan apa sebetulnya?
Ini kan selalu disebut norma agama ya.
Nah, pertanyaan saya itu norma agama.
Yang dipahami oleh siapa?
Kalau kita bicara agama, itu kan pemahamannya sangat plural.
Ya katakanlah misalnya kalau dalam tulisan disertasi saya itu kan.
Kita memahami isu-isu gender itu kan kita bagi menjadi tiga ya.
Dari kelompok tekstual, moderat, dan progresif.
Ini yang mau diterapkan ini pemikiran yang mana ini?
Yang tekstual, apa yang moderat, apa yang progresif.
Yang Anda lihat sementara?
Kalau ini banyak tekstualnya.
Banyak tekstualnya gitu.
Atau paling pol itu hanya sampai umur.
Nggak sampai kepada yang progresif gitu.
Maka sebenarnya sesuai dengan norma agama ini menurut saya juga perlu dikritisi ya.
Karena kalau norma agama itu yang dipahami ditafsirkan oleh siapa.
Misalnya dari pemahaman tadi ya, suami harus mencari nafkah sampai pemahaman bahwa nafkah itu jadi tanggung jawab bersama misalnya.
Istri harus mengurus anak sampai kepada pemahaman pengurusan anak itu juga menjadi tanggung jawab bersama gitu.
Istri harus setia sampai kepada pemahaman suami istri harus saling setia misalnya.
Nah, ini yang dipakai yang mana kan begitu.
Jadi menurut saya debatable, ini perlu dikritisi juga gitu ya.
Nah, kemudian juga ada beberapa yang menurut saya itu apa ya, pengertian tentang keluarga itu selalu diarahkan kepada yang sedarah ya.
Padahal menurut saya sekarang fenomenanya itu kan tidak selalu sedarah.
Ada keluarga angkat, ada apa.
Tidak selalu berhubungan.
Tidak selalu ada hubungan darah gitu dalam keluarga itu. Misalnya ada yang sifatnya ya apa anak angkat atau apa, itu kan juga anggota keluarga.
Yang itu menurut saya definisi keluarga itu pun juga perlu dilihat ulang lagi ya.
Jadi menurut Anda jadi dasar RUU Ketahanan Keluarga ini belum cukup apa? Kuatkah atau masih sangat debatable, masih banyak poin-poin yang tadi Anda katakan harusnya ini banyak yang dikritisi sebetulnya?
Kalau misalnya tadi ya, pertama utamanya adalah norma agama tadi loh, Mas.
Saya menurut saya pemahaman saya sudah keluarga saya itu apa nggak harus kok ibu tuh jadi ibu rumah tangga gitu kan misalnya kan.
Karena kita janjian ya sudah dulu apa suami kan sudah cari uang banyak tuh ketika istri mengemban tugas reproduksi.
Nah, ketika umur 45 tahun ke atas, istri sudah tidak membantu tugas reproduksi misalnya, gantian. Ya toh, suami menjadi bapak rumah tangga misalnya, kan bisa dipidanakan nanti kalau nggak sesuai dengan ini.
Ini kan harus melapor juga loh kalau ada penyimpangan-penyimpangan itu gitu loh.
Oke, jadi ketika kemudian rancangan undang-undang dibuat untuk mengatur agak sangat teknis, menurut Anda memang tidak tepatkah atau seperti yang disampaikan oleh para pengusul bahwa ini memang harus teknis dan supaya kemudian bisa memberikan, justru memberikan perlindungan sebetulnya kepada keluarga itu sendiri?
Tapi itu akan mencederai berbagai macam bentuk keluarga yang ada.
berbagai macam komitmen dan kesepakatan dari bahwa keluarga itu sendiri
Kesepakatan dari berbagai macam bentuk keluarga yang ada gitu.
Karena realitasnya itu tidak ada satu macam bentuk keluarga.
Ini kan hanya satu macam bentuk keluarga, sementara realitasnya itu paling nggak ada lima macam bentuk keluarga.
Katakan unik tadi itu ya.
Iya, realitasnya ada lima macam bentuk keluarga kalau persoalan dilihat dari nafkah ya misalnya.
Katakanlah ya memang ini yang banyak dipahami oleh masyarakat. Suami mencari nafkah, istri tidak.
Atau yang kedua, istri mencari nafkah, suami tidak.
TKW TKW itu ya kan banyak.
Tidak hanya persoalan TKW sekarang karena persoalan tadi ya, komitmen tadi ya sudah jenengan sekarang waktunya.
Dikompromikan maksud Anda.
Atau yang ketiga, yaitu apa?
Dua-duanya mencari nafkah dan itu banyak sekarang menjadi tren juga.
Dua-duanya mencari nafkah ini juga menjadi sesuatu yang perubahan yang signifikan ya.
Karena sekarang kan kalau kita lihat ya, akses pendidikan untuk perempuan kan semakin terbuka lebar.
Bahkan sekarang kalau kita penelitian terbaik tercepat itu banyak yang perempuan di kampus.
Kampus yang ada itu kalau lulusannya itu.
Sehingga peluang untuk bekerja perempuan kan banyak.
Nah, kemudian yang keempat kan bisa jadi dua-duanya tidak mencari nafkah gitu kan.
Ya entah karena hartanya sudah melimpah atau mungkin karena ada keluarga yang dia mengalami KTD, kehamilan tidak diinginkan, lalu solusinya harus berkeluarga gitu.
Sehingga dia belum punya atau belum ada sumber nafkah yang pasti misalnya.
Nah kalau kayak gini nanti gimana solusinya di sini?
Salah satu keluarga harus punya penghasilan. Kalau nanti diimplementasikan ke yang nomor 4 gimana?
Oke, itu tadi kita masih bahas dari beberapa pasal yang kemudian mungkin dari sudut pandang perempuan dan juga gender ya.
Ini juga kita ke pasal yang lainnya lagi deh, Bu Halim.
Ini kita coba lihat di belakang ya, pasal-pasal yang lain juga kontroversial.
Ini sudut pandang Anda bagaimana soal yang masih terkait dengan ketahanan keluarga, tapi ini juga misalnya berkaitan dengan penyimpangan.
Nah, ini yang juga oke, ini dulu deh.
Donor sperma dan juga ovum bisa dipidana.
Seseorang yang dilarang mendonorkan sperma atau ovum untuk keperluan mendapatkan keturunan.
Hal ini berlaku untuk sukarela maupun yang juga komersial.
Ini di pasal 31, 139, dan juga 1.
Apa catatan Anda kalau soal ini seperti apa?
Ya kan memang ada kepercayaan-kepercayaan tertentu misalnya bahwa suami istri itu kalau seandainya ada bayi tabung kan juga memang harus suami dan istri spermanya itu dari suami istri yang sah ya Mas ya. Kemudian.
Gitu. Nah, kalau saya sih kalau itu kemudian untuk tujuan komersial ya nggak bisa ya, gitu.
Walaupun itu mungkin ada apa ya, dia kan punya otonomi terhadap tubuhnya sendiri ya.
Nah, tapi kemudian kalau dijual belikan, dikomersialkan, itu saya pikir perlu hati-hati juga.
Kalau kemudian ada unsur pidana, sampai harus sejauh itu tidak menurut Anda memang harus ada pidana kemudian sebagai konsekuensinya?
Kalau kemudian.
Ini kan masalah keyakinan ya, masalah salah satu keyakinan itu kalau kenapa kok keyakinan itu kok dipidana ya Mas ya, gitu ya.
Kan ini apakah merugikan orang lain? Ya.
Pidana itu kan mestinya sesuatu yang merusak orang lain.
Merugikan orang lain.
Merugikan orang lain kan gitu.
Oke, baik. Kita lihat ke pasal yang lainnya ya, Bu Halim. Kita diskusikan bersama begitu dari sudut pandang Anda dan juga kita lihat problematika yang ada di lapangan seperti apa.

Hingga homoseksual wajib direhabilitasi.

Undang-Undang Ketahanan Keluarga mengamanatkan untuk menjaga ketahanan keluarga, salah satunya menangani penyimpangan sosial lewat rehabilitasi.
Dalam pasal penjelasan pasal 85, penyimpangan seksual ialah penyimpangan kepuasan seksual seperti sadisme, masokisme, dan juga homoseksual.
Sadisme dan juga masokisme kerap disingkat BDSM.
Nah, ini dianggap sebagai bentuk untuk melindungi keluarga jika ada masalah-masalah moral yang seperti sudah dijelaskan ini, BDSM ini.
Apakah itu tepat untuk diterapkan atau tidak, Bu Ali?
Menurut saya begini ya, masyarakat perlu dicerdaskan untuk membedakan kejahatan seksual dan orientasi seksual.
Itu hal yang sangat berbeda.
Kadang mungkin orang diinspirasi kasus kemarin di Inggris ya, tentang kejahatan seksual itu.
Lalu ditarik pada kesimpulan untuk melakukan razia kepada kelompok apa yang mempunyai.
Digeneralisasi untuk melakukan razia terhadap orientasi seksual yang minoritas.

Ini kan sebenarnya kan nggak tepat menurut saya.
Karena kan pelaku kejahatan seksual itu bukan hanya mereka yang dimiliki oleh yang punya orientasi seksual minoritas.
Tetapi yang mayoritas pun itu juga dapat melakukan kejahatan seksual gitu.
Jadi harus ada asas fairness sebetulnya menurut
Iya, itu sehingga menurut saya yang perlu diperhatikan rehabilitasinya itu adalah rehabilitasi pada keluarga.
Yang mana mungkin salah satu anggota keluarganya punya orientasi seksual.

Bagaimana sih keluarga itu supaya memanusiakan dia gitu.
Dia juga seorang manusia yang tidak boleh didiskriminasi dan sebagainya.
Oke, kalau ini menurut Anda justru mendiskriminasi orang-orang yang dianggap tadi itu apa?
Dan juga beberapa tadi penyimpangan yang disebutkan dalam rancangan undang undang tadi.
iya karena menurut saya gini ya orientasi seksual minoritas itu kalau ini diperlakukan maka yang banyaknya razia itu kan yang
Orientasi seksual minoritas itu kalau ini diberlakukan, maka yang banyak kena razia.

Yang orang menyebutnya waria itu.
Karena kan dia tidak bisa menyembunyikan ekspresi tubuhnya.
Kalau mungkin kalau yang lesbian, gay dan lainnya itu kan dia bisa kalau nggak ngomong dia nggak akan persoalan.
Tetapi kalau yang transpuan itu menjadi persoalan gitu.
Oke. Jadi Anda tegas itu kemudian menolak ya pasal pasal yang tadi disebutkan?

jadi banyak yang harus dikritisi ya
Banyak yang harus dikritisi. Oke.
Kalau ini bagaimana praktik sewa rahim ini dapat dipidana, Bu Halim? Dalam penjelasan pasal 32 yang dimaksud dengan surogasi adalah praktik sewa menyewa rahim secara komersial atau pinjam meminjam rahim secara sukarela yang dilakukan oleh seorang individu atau lembaga atau jaringan terorganisasi untuk keperluan memperoleh keturunan reproduksi bantuan. Tanggapan Anda?
Lagi jawabannya hampir sama dengan yang pertama ya. Ini kan masalah yang diyakini oleh kelompok tertentu ya misalnya.
Kenapa kemudian apa?
Punishmentnya itu kok pidana gitu loh.
Kan ini tidak merugikan orang lain.
Jadi kalau misalnya oke itu keyakinan bahwa ya mungkin nih, kalau dia meyakini ya udahlah biar itu katakanlah apa sanksi moral yang mereka yakini gitu loh.
Bukan kemudian pidana gitu loh.
Ya, jadi menurut saya kurang pas ya.
Kalau yang sebenarnya itu adalah urusan-urusan yang masuk kategori ajaran tertentu dari kelompok tertentu, lalu ini kemudian di apa?
Dipunishment atau di apa ya?
Sanksinya itu adalah dalam bentuk bayar berapa.
Kalau kemudian itu terjadi pada kelompok yang dia tidak meyakini itu gimana coba?
Ini apakah hanya berlaku pada kelompok agama tertentu saja? Kan enggak juga.
Atau kelompok sosial tertentu.
Atau kelompok sosial tertentu yang dia misalnya dengan sukarela gitu, lalu apakah dia juga kena pidana?
Nah, ini saya pikir juga ada percampur aduan ya.
Antara ketika bicara keyakinan.
Dari agama dengan sebuah implikasi yang ada di masyarakat.
Oke, nah kalau kita bicara soal masyarakat.
Bu Halim, jadi sejauh mana dong sebetulnya negara bisa mengatur atau berupaya ingin menyelesaikan problematika problematika sosial?
Kalau tadi Anda katakan sanksi pidana tidak tepat.
Sanksi apa kemudian?
Nah, sejauh mana kemudian negara ini bisa mengatur soal tadi itu?
Apakah memang tidak perlu masuk ke ranah privat atau justru bisa menggunakan instrumen yang lain?
Bukan RUU seperti ini.
Dan Anda melihat sebetulnya.
Kesimpulan dari maraknya kritikan ini karena apa?
Apakah karena tidak mendengarkan banyak suara publik kah atau seperti apa?
Tapi dijawabnya nanti.
wali kita break terlebih dahulu
Akan segera kembali.